Pemerintah menetapkan vaksinasi booster gratis untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Dan untuk membahas lebih lanjut skema vaksinasi booster di 244 kabupaten kota di Indonesia.
Kami sudah terhubung via Zoom dengan juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes, Ibu Siti Nadia Tirmizi.
Selamat siang, Ibu.
Dokter, kita langsung saja.
Bagaimana dengan ketersediaan vaksin booster? Apakah mencukupi begitu, dok?
Ya, jadi memang sudah kita lakukan perhitungan ya pada waktu di awal.
Memang kita melihat kemungkinan pemerintah itu hanya mampu menyediakan untuk PBI dan untuk lansia.
Tetapi kemudian kita tahu bahwa dengan adanya beberapa skenario terutama dari hasil kajian.
Bahwa vaksinasi itu bisa diberikan cukup dengan setengah dosis.
Akhirnya ini yang kemudian.
Berdasarkan perhitungan kita dari kebutuhan total vaksinasi booster itu 179 juta sasaran ya.
Artinya ini cukup untuk bisa kita penuhi ya.
Karena jumlahnya ini bisa dari jumlah yang tersedia.
Jadi tentunya ini tetap dilakukan secara bertahap ya.
Masih mencukupi begitu ya, dok.
Bagaimana dengan proses mendapatkannya?
Iya, jadi saat ini memang prioritas vaksinasi booster kita adalah kepada lansia dan kelompok masyarakat yang rentan ya.
Artinya mereka yang memiliki comorbid ataupun punya kelainan kelainan imunitas.
Nah, untuk mencek apakah kita sudah menjadi sasaran daripada vaksinasi booster ini khususnya untuk lansia.
Ini bisa dilakukan melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Kita sudah.
Mengumpulkan dan meregistrasi secara khusus untuk lansia ini.
Untuk melihat ya apakah memang sudah eligible untuk bisa mendapatkan vaksinasi dosis ketiga ini.
Nah, kalau sudah terregistrasi dan bisa mencetak kartu tiket vaksinasi, silakan datang ke fasilitas pelayanan kesehatan yang ada di dalam tiket vaksinasi tersebut.
Nah, untuk para lansia ataupun mereka yang punya comorbid tadi,
Kalau memang belum tercatat di dalam aplikasi Peduli Lindungi.
Silahkan datang secara langsung ke fasilitas pelayanan kesehatan, puskesmas atau rumah sakit terdekat untuk mendapatkan layanan vaksinasi booster ini.
Tapi ingat, mereka yang sudah minimal 6 bulan sebelumnya melengkapi dosis 1 dan dosis kedua.
Artinya walaupun tidak terdata, masih tidak keluar tiketnya di PeduliLindungi, masih bisa datang untuk mengklaim booster itu ya dok ya?
Betul, tapi sudah lebih dari 6 bulan ya.
Dari dosis lengkapnya.
Oke, kita lihat mengenai capaian vaksinasi di Indonesia yang mungkin saat ini tidak merata.
Bagaimana dengan daerah yang capaian vaksinasinya rendah?
Ini apakah dengan adanya vaksinasi booster ini tidak menimbulkan polemik baru begitu?
Seperti akan munculnya varian-varian COVID-19 yang tidak terkendali.
Mengingat menurut Dirjen WHO, ketimpangan dunia dalam distribusi vaksin ini justru memunculkan varian COVID-19 yang baru, dok.
Iya, tentunya penyelesaian vaksinasi.
Ini tetap kita prioritaskan.
Pelaksanaan vaksinasi booster ini pun juga harus sesuai dengan kriteria.
Dan juga capaian dosis 1 pada lansia itu minimal 60%.
Ini tentunya tidak bisa melaksanakan vaksinasi booster ini.
Karena kita tidak akan disuntikan vaksinnya untuk pelaksanaan vaksinasi booster ini.
itu tetap harus mencapai
Itu tetap harus memprioritaskan untuk mengejar target tersebut.
Supaya tadi kita lebih rata dalam hal vaksinasinya.
Tapi kita perlu ingat bahwa masyarakat yang sudah lebih dari 6 bulan yang lalu mendapatkan dosis lengkap.
Kita tahu memiliki resiko penurunan efikasi vaksin.
Selain itu, adanya ancaman baru, maka proteksi ini harus segera diberikan.
Jadi memang simultan kita lakukan ya secara bersamaan untuk memberikan perlindungan proteksi.
Bulan mendapatkan vaksinasi, sambil yang belum divaksin segera kita kejar untuk kita percepat pelaksanaannya.
Baik, ini selanjutnya pertanyaan yang banyak sekali ditanyakan warga mengenai jenis vaksin.
Apakah vaksin booster bisa berbeda dengan pemberian vaksin lengkap di dosis pertama dan kedua?
Bagaimana skema vaksin homologus dan juga heterologus yang diterapkan pemerintah?
Jadi kita tahu dari studi yang dilaksanakan di Chile ya.
Ini terutama di mana membandingkan vaksinasi yang dilakukan kombinasi antara vaksin AstraZeneca.
Apakah kemudian dosis ketiganya menggunakan vaksin yang sama untuk AstraZeneca.
Dan untuk Pfizer juga vaksin yang sama atau menggunakan kombinasi. Ya.
Dari data yang didapatkan bahwa dengan menggunakan vaksin dengan kombinasi ya.
Artinya kita dapatkan heterolog ya kita sebut, artinya vaksin pertama dan kedua itu berbeda dengan vaksin ketiga.
Di mana misalnya vaksin AstraZeneca itu adalah vaksin pertama, kedua.
Kemudian di booster dengan vaksin mRNA atau AstraZeneca sendiri.
Diketahui kalau kemudian vaksin ketiganya itu berbeda.
Sementara kalau kemudian diberikan dengan
69 sampai 90%. Nah, oleh karena itu selain data yang tadi dan juga ada satu studi yang kita lakukan.
Dengan UNPAD dan UI itu didapatkan data bahwa dengan menggunakan vaksin yang berbeda.
Dosis ketiganya itu terdapat peningkatan titer antibodi yang sangat signifikan ya.
Dari awalnya itu hanya angkanya jumlahnya 2 ribuan itu menjadi 8 ribuan.
Nah, oleh karena itu pemerintah mengambil kebijakan untuk dua jenis vaksin yang di awal kita gunakan.
Yaitu Sinovac dan AstraZeneca, maka vaksin ketiganya ini yang kita sebut sebagai heterologus.
Heterologis ini artinya vaksin ketiganya berbeda.
Oleh karena itu, orang yang mendapatkan Sinovac dua kali itu akan bisa mendapatkan.
Vaksin ketiganya adalah Pfizer ataupun AstraZeneca.
Sementara orang yang mendapatkan AstraZeneca itu bisa mendapatkan vaksin ketiganya adalah Moderna.
Dan dosis vaksinnya ini hanya setengah dari dosis yang pernah kita berikan untuk dosis 1 dan 2.
Karena dari hasil kajian juga ini juga hasilnya sama, pemberian setengah dosis maupun satu dosis.
Baik dok, ini mengenai KIPI, apakah booster vaksin ini berpotensi menimbulkan KIPI?
Bagi penerima yang vaksin sebelumnya juga mengalami KIPI begitu?
Ya, dari studi yang tadi kami sampaikan ya, baik studi negara Chile maupun negara-negara lain.
Serta studi yang kita lakukan di UI Unpad dan Litbangkes itu umumnya gejala yang timbul adalah reaksi lokal ya.
Sistemik itu dikatakan hanya berupa nyeri kepala dan rasa lelah ya.
Namun ini sifatnya derajatnya ringan.
Dan hilang dalam 1 sampai 3 hari.
Sementara itu kejadian-kejadian berat lainnya seperti gangguan daripada jantung itu dilaporkan ya.
Tetapi dikatakan bahwa kejadian ini masih lebih kecil dibandingkan kejadian yang memang bukan disebabkan oleh vaksin.
Sehingga tentunya dari sisi efek samping dan kita juga sudah melakukan ya pemberian vaksinasi dosis 1, dosis
Baik untuk vaksin AstraZeneca, Pfizer, dan Moderna.
Kipi ini angkanya sangat kecil.
Dan dilihat dan dikaji oleh ITAGI bahwa manfaat untuk artinya dari rasio risk dan benefitnya masih lebih tinggi benefitnya.
Oleh karena itu direkomendasikan tetap untuk mendapatkan vaksinasi untuk menambah proteksi kita.
Terima kasih Dokter Nadia atas penjelasannya.
Kita semua berharap bahwa dengan booster ini bisa membuat masyarakat Indonesia juga.
Lebih kebal gitu terhadap virus ini dan juga semoga programnya berjalan dengan lancar.
Selamat siang, Ibu.